Ini dia, kopi latte, salah satu sajian kopi yang paling banyak dipesan di kafe-kafe atau
Coffee Shop. Untuk membuat sajian kopi ternyata tidak mudah karena harus menyesuaikan takaran.
Kopi dan susu yang digunakan untuk membuat lukisan di atas kopi. Hal inilah yang kemudian
Membuat banyak orang tertarik untuk belajar menjadi barista atau peracik kopi. Seperti
Kursus singkat menjadi barista yang dilaksanakan oleh kampus pariwisata di Denpasar, Bali. Peminatnya
Mulai dari anak muda pelajar sekolah, mahasiswa, hingga pegawai hotel yang dirumahkan akibat pandemi.
Dokter kan profesi ya, kalau yang misalkan yang barista ini saya maunya untuk hobi saya gitu. Apabila
Memungkinkan di masa depan kalau bisa barista juga menjadi profesi sampingan kan.
Lebih bagus lagi. Meski hanya kursus singkat, namun para peserta diajari langsung oleh barista.
Profesional, pelaksanaannya pun menerapkan protokol kesehatan yang ketat. Jika Anda
Bosan dengan tampilan latte yang itu-itu saja? Yuk kita belajar teknik latte yang anti mainstream.
Ini dia 3D latte art atau seni latte 3 dimensi. Wow, imut dan menggemaskan.
Berbeda dengan latte pada umumnya, kopi latte tiga dimensi menggunakan lebih banyak foam atau busa.
Susu. Membuatnya pun perlu teknik tersendiri. Nah, untuk membentuk gambar tiga dimensi pada permukaannya,
Foam atau busa susu segarlah yang digunakan. Jika tak memiliki mesin steamer yang biasa
Digunakan oleh barista di kedai kopi, Anda bisa menggunakan alat pengocok susu manual.
tak sekedar rasa secaket kopi dengan seni latte tiga dimensi juga memerhatikan estetika dan tetapi
kita juga harus mengambil markas untuk menghasilkan super baca kopi

Susu yang telah dibentuk diwarnai campuran busa susu dan pewarna makanan dengan menggunakan kuas.
Ada teknik khusus agar garis maupun titik untuk menghiasnya tetap utuh saat ditorehkan.
Bagaimana? Tertarik untuk mencoba?
Tapi ingat tips berikut ini ya.
Pastikan Anda membuat foam atau busa susu sebaik mungkin.
Semakin sedikit kadar air pada busa susu, bentuk latte tiga dimensinya akan semakin lama mencair. Tim Liputan.